Bagi Anda yang tidak bisa jauh dari smartphone, aplikasi apa saja yang menjadi favorit Anda, baik yang memberikan hiburan atau mendukung mobilitas, mungkin jawabannya akan berbeda.
Tetapi dari dua platform toko aplikasi terbesar saat ini, yakni Google Play Store dan Apple App Store akan memberikan peringkat sebenarnya aplikasi apa saja yang terpopuler di Play Store.
Kita akan lihat terlebih dahulu dari Google Play Store, karena Google baru-baru ini merilis daftar aplikasi yang menjadi pemenang Google Play Awards 2018.
Dan di urutan pertama ada siapa di sana?
Oke, ada drops.
Ya, ini aplikasi belajar bahasa asing.
Mungkin Anda yang punya resolusi 2019 bisa menguasai 31 bahasa asing.
Ini aplikasi Drop sebenarnya salah satu aplikasi yang paling banyak diunduh pada tahun 2018.
Di sana ada 31 bahasa asing yang bisa Anda pelajari dan dikemas secara interaktif layaknya bermain game.
Jadi ketika Anda masuk di sini, itu seperti ada tes dulu untuk melihat kemampuan berbahasa Anda.
Apakah di level beginner ataukah intermediate.
Baru kemudian ada level-level latihan selanjutnya.
Dan di setiap sesi hanya berlangsung 5 menit.
Karena menurut pengembang aplikasi Drop, masyarakat ataupun manusia titik fokusnya paling lama hanya bertahan 5 menit.
Sehingga mereka baru akan melanjutkan dengan sesi selanjutnya.
Dan rating yang diberikan dari sejumlah pengguna ataupun ada lebih dari 1 juta pengguna yaitu 4,5.
Kalau Anda perhatikan, ada lebih dari 1 juta pengguna yang mendownload Drops ini.
Dan selanjutnya ialah, ini dia.
Bertengger di peringkat
Kedua yaitu game PlayerUnknown's Battleground.
Alias mungkin anak-anak gaul saat ini membahasnya PUBG Mobile ya.
Game bergenre Battle Royale ini masuk daftar game terbaik 2018 di perangkat Android.
Jadi PUBG Corporation mengklaim hanya dalam kurun waktu sekitar satu tahun, game ini sudah terjual dengan jumlah yang sangat fantastis.
Yaitu sekitar 350 juta orang bermain di perangkat mobile.
Jadi kalau Anda perhatikan mungkin sekarang di pojokan-pojokan gitu ada anak-anak yang jongkok.
Boleh jadi mereka lagi mengasah kemampuan gitu ya untuk menjadi atlet e-sports di PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile.
Karena dengan angka pengguna yang mencapai 350 juta, bukan mustahil.
Suatu saat juga akan ada olimpiade khusus PUBG mungkin ya.
Kita akan beralih lagi ke aplikasi selanjutnya yang paling banyak diunduh.
Yaitu aplikasi sinematografi VMatch.
Yang memungkinkan pengguna menambahkan efek dan elemen bergerak ke foto serta mengubahnya menjadi bagian dari living art atau seni hidup.
jadi kalau anda sering scrolling feed instagram

Melihat ada orang diem gitu seperti itu, tapi ternyata di belakangnya ada air bergerak atau ada gambar-gambar yang bergerak di belakang itu, mungkin mereka menggunakan aplikasi Vmage.
Ini hits ya, karena ada lebih dari 1 juta pengguna dengan ratingnya 4,5.
Dan selanjutnya ada aplikasi apa lagi?
Selalu ini ialah aplikasi media sosial yang berusaha mencocokkan minat dan hobi yang sama dengan pengguna lain.
Jadi menggunakan aplikasi Slowly ini Anda seperti terlempar ke masa lalu karena kita akan bertemu dengan sahabat pena kita atau sahabat apa ya?
Sahabat menulis surat seperti dari dunia maya.
Dan interface-nya sendiri memang mirip sekali seperti surat.
Jadi bentukan tampilannya juga sudah.
Dan ternyata itu cukup banyak diminati oleh para pengguna aplikasi Android karena di-download lebih dari 1 juta pengguna dan mendapatkan rating 4,6.
Kita akan melihat lagi aplikasi selanjutnya, yaitu YouTube TV yang merupakan layanan streaming live TV dengan konten yang tidak kalah dari jaringan TV kabel tradisional.
Bedanya, YouTube TV mengharuskan penggunanya membayar biaya langganan sekitar Rp600.000 per bulan.
Agar bisa mengakses berbagai channel dan saluran TV kabel live.
Dan ini dia aplikasi-aplikasi yang paling banyak diunduh dan masuk ke dalam jajaran Google Play Store Awards 2018.
Dan selanjutnya kita juga akan melihat bagaimana sebenarnya pesaingnya, yaitu Apple App Store yang juga merilis daftar 20 aplikasi gratis terpopuler sepanjang tahun.
dan berikut tiga di antaranya

Yang peringkat pertama mungkin akan sedikit membuat pihak Apple.
Itu mungkin agak sedikit kesal menurut saya sih.
Agak subjektif ya.
Karena kenapa? Aplikasi yang pertamanya itu ialah YouTube.
Aplikasi yang dikembangkan oleh Google gitu.
Dan di-download oleh lebih dari 9 juta pengguna.
Dan mendapatkan rating 4,8.
Jadi hampir sempurna.
Dan tahun lalu YouTube berada di posisi ketiga.
Tapi kini total unduhannya mencapai 9 juta.
Dengan rating yang cukup tinggi ini dan membuat dia layak berada di peringkat pertama.
Dan selanjutnya kita akan melihat lagi aplikasi yang saat ini pasti cukup banyak diakses, yaitu Instagram.
Mendapatkan rating 4,5.
Dan juga jumlah unduhan 8 juta lebih pengguna.
Dan memang kalau kita perhatikan, sosial media yang paling banyak digunakan untuk berbagi foto dan video.
Itu ialah Instagram.
Karena selalu mengeluarkan fitur-fitur terbaru untuk tetap mempertahankan eksistensinya.
Dan dari jumlah ini sudah memperlihatkan bahwa peringkat kedua memang layak diduduki oleh Instagram.
Selanjutnya, ada siapa di sana?
Kita akan melihat yaitu aplikasi Fortnite.
Yang menjadi game favorit paling banyak diunduh.
Battle Royale ini mendapat rating 4,7.
Dengan jumlah unduhan lebih dari 3 juta.
Sejak resmi bergabung dengan Apple App Store Oktober 2000.
Sepertinya ini akan menjadi dua mazhab nantinya ya.
Ada penyuka PUBG Mobile yang bermain di Google Play Store.
Dan juga ada Fortnite yang ternyata menjadi salah satu aplikasi yang paling banyak diunduh di Apple App Store.
Jadi mungkin nanti kita akan melihat di pojokan-pojokan banyak orang bermain game mobile seperti itu.
Apakah Fortnite ataupun PUBG, nggak apa-apa.
Mungkin saja nanti akan ada olimpiadenya yang akan mengadu bakat-bakat terhebat yang mampu bermain Fortnite.